Aduh, banyak banget lagi miss call dari papaku. Gimana ya? Aduh.
Mana sih itu bocah? Susah banget ditangkapnya ya. Aduh. Mana sih dia? Ha?
Mau nangkep kita? Tangkap aja kalau bisa. Nyerahin diri dia. Nah, kita tangkap.
Tunggu, gue punya ide. Apa tuh? Nih, biar dia ketangkep. Gue lewat sini, lu
Sono, setuju gak?
Menit aja. Hei, buka. Om, airnya habis, Om. Airnya habis. Masuk, Om, sini, Om.
Mana orangnya? Kabur. Iya.
Aduh, Odang, Odang. Ih, ini kalau bos.
Lama sekali sih. Sebentar.
Oh, jadi kamu Mat Bewok pelakunya?
Oh ya, Randy.
Mana surat-surat peternakannya?
Gimana anak-anak? Gimana Haikal dan Cecil?
Serahkan dulu mereka kepada saya.

Mereka di tempat yang aman.
Makan sudah aku beri makan.
Ya sudah, kasihkan itu.
Saya tidak akan serahkan dokumen-dokumen ini.
Sebelum saya bertemu dengan Cecil dan Haikal.
Oke? Oke kalau begitu.
Udah, ayo, ayo, ayo, terus, terus. Duh, kita harus pergi ke mana lagi nih?
Siap. Ini nanti lempar. Tarik.
Nggak ada lagi.
Udah.
Sekarang Sisil, kamu tunggu di sini.
Biar aku yang ngurusin penjahat, oke?
Apalagi sih?
Tunggu dulu dong.
Biar urusan penjahat aku aja.
Aduh, banyak banget lagi miss call dari papaku.
Mana sih tuh bocah?
Susah banget ditangkapnya ya.
Aduh, mana sih dia?
Mau nangkep kita.
Tangkap aja kalau bisa.
Nyerahin diri.
Biar dia ketangkep. Gua lewat sini, lu lewat sono.
Aduh.
Hei, woi, lepas ini. Hei.
Ke mana sih si Ali ini?
Berani-beraninya nggak mau angkat telepon saya.
Di mana Cecil dan Haikal?
Kok lama banget?
Kan aku sudah ngomong.
Seperti di pantai.
Tenang sampai kapan ini?
Oh ya, Randy.
Gimana kalau dokumen itu.
Langsung serahkan sama aku.
Jangan mimpi mata.
Jawab.
Saya tidak akan serahkan dokumen-dokumen ini.
Sebelum saya ketemu dengan Haikal dan Cecil.
Kita tunggu saja kalau begitu.
Saya tidak akan serahkan dokumen-dokumen ini.
Sebelum saya ketemu dengan Haikal dan Cecil.
Kita tunggu saja kalau begitu.
kita tunggu saja kalau begitu
Kalau kamu macam-macam.
Anak kamu masih di tempatku.
Dan nyawanya ada di tanganku.
Kamu jangan main-main, Mas Bewok.
Kembalikan dokumen itu.
Oh, mau dokumen?
Udah, pokoknya itu penjahatnya itu udah beres. Oh ya, tadi papaku telepon loh.
Kenapa nggak dari tadi? Kalau kamu udah kasih tahu dari tadi, kita udah selamat, Cecil.
Sini aku minjem HP kamu buat nelfon Ustadz Ridwan. Nomor Ustadz. Kamu telepon.
Ustadz Ridwan. Assalamualaikum, Ustadz. Waalaikumsalam. Ini Haikal. Ya Allah, Haikal.
Gak apa-apa kan? Kamu sama Cecil? Alhamdulillah baik-baik aja, Pak Ustadz. Haikal ini lagi sama
Cecil. Ya udah, gini gini. Kamu Sherlock sekarang ya. Sherlock.
Tunggu, saya tanya Cecil dulu. Sel, apaan? Udah, biar aku aja sini. Halo, Pak Ustadz.
Halo, ini Cecil. Cecil, tolong lokasinya di Sherlock ya, di Sherlock.
Ya Ustadz, nanti aku Sherlock. Aku matiin dulu ya handphonenya. Aku telepon papa aku dulu ya. Iya, buruan. Oh.
Tolong pegang dia dulu. Nggak usah khawatir, Pak.